Equestrian Champions League 2020 yang sempat terhenti di seri kedua kembali dilanjutkan.
Digelar di tengah pandemi, sejumlah penyesuaian dalam rangkaian pertandingan dan protokol kesehatan diberlakukan di Liga Berkuda ini.
Informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesian Newsroom hari ini. Saya Prasidya Puspa pamit, selamat sore, sampai jumpa. Digelar tanpa penonton, Equestrian Champions League.
Langsung di Equinara Park, Jakarta International Equestrian Pulomas, Jumat pagi. Ajang ini sempat terhenti usai seri kedua Maret lalu karena pandemi COVID-19. Seri ketiga dan keempat digelar bersamaan di dua tempat.
Atlet dressage atau tunggang serasi seperti Claresta Amanta Kamsari dan Akbar Kurniawan turut berlaga di nomor preliminari.
Sementara Rosad Natsir yang menunggangi kuda bernama Amanda berlaga di kelas Elementary Open.
Selain digelar tanpa penonton, para atlet juga diharuskan memakai masker saat berlaga.
Lamanya jeda dari seri sebelumnya sempat membuat atlet terkendala.
Ini kan kuda kan selama 4 bulan ini masih di kandang kan.
Jadi nggak pernah, belum lihat lingkungan luar, habis itu dari akunya.
Setelah 4 bulan sama sekali enggak.
Olahraga gitu ya, jadi mungkin dari fisik juga dari mentalnya mungkin ya gitu.
Menurut penyelenggara, waktu kompetisi di seri ketiga dan keempat diatur menjadi lebih panjang dari sebelumnya.
Yakni dari 15 Juli hingga 29 Juli mendatang.
Peraturan rulesnya sama, cuman yang beda nggak semua disiplin dibarengin.
Jadi kita cuman show jumping itu di hari beda, di dressage juga hari beda dan tanpa penonton.
Jadi mau nggak mau kita kejar selama ini buat 2 minggu ini.
Bolak-balik APM, Pulomas, APM, Pulomas 3, 4, semua di Pulomas sama APM. Gitu.
Jadi mau nggak mau emang capek, Mas. Semua buat kuda capek, buat rider capek, pengurus.
Ferry menambahkan, Equestrian Champions League harus dilanjutkan.
Setelah mendapat lampu hijau dari Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Lantaran padatnya agenda kompetisi internasional.
Seperti Jumping Challenge dan World Qualification yang rencananya dimulai Agustus mendatang.
Dika Utama, Randy Putrama, Jakarta.